Dalam rekaman CCTV ini, seorang karyawan minimarket di Cikarang Pusat, Kabupaten Bekasi mengadang dua pencuri sepeda motor dari area parkir di samping minimarket.
Kedua pelaku tidak dapat kabur setelah karyawan bernama Didi Cahyadi menutup pintu gerbang.
Satu dari dua pelaku kemudian menodongkan pistol dan sempat melepas tembakan yang nyaris mengenai tubuh Didi.
Meski diancam pistol, karyawan minimarket ini tetap berani melawan pelaku.
Karena keberaniannya, rekannya kemudian turut membantu.
Agak aneh, ada anak kosan dari bawah ke atas. Kan biasanya anak kosan dari sini langsung, kalau ke bawah ya udah di bawah. Ternyata saya perhatiin benar aja itu mau nyongkel motor. Pelaku kemudian diserahkan ke Mapolsek Cikarang Pusat beserta barang bukti sepucuk senjata.
Api. Hingga Sabtu malam, petugas Mapolsek Cikarang Pusat yang menangani kasus ini belum bersedia memberikan.

pelaku kemudian diserahkan ke mapolsek cikarang pusat beserta barang bukti sepucuk senjata api
hingga sabtu malam petugas si mapolsek cikarang pusat yang menangani kasus ini belum bersedia memberikan keterangan
Bus melewati jalanan.
Yang menurun. Bau itu mulai.
Dari mau turunan itu sudah sangit, baunya sudah sangit.
Kita pikir kita itu hanya kampas rem atau kampas kopling.
Dua unit mobil pemadam kebakaran datang ke lokasi untuk membantu memadamkan api.
Akibat kebakaran, arus lalu lintas dari dua arah mengalami kemacetan selama 1 jam.
Polres Boyolali menyebut penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan.
Sementara seluruh penumpang kembali melanjutkan perjalanan pulang ke Kendal dengan menggunakan bus cadangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.